Kebahagiaan dirasakan warga Komplek Graha Bukit Raya, Kabupaten Bandung Barat. Minggu pagi,
Puluhan warga menggelar botram atau makan bersama di jalan di depan rumah mereka. Puluhan tikar
Menutupi sebagian jalan di komplek tersebut. Berbagai makanan Lebaran dihidangkan, seperti
Ketupat, opor ayam, beserta kue-kue Lebaran. Kegiatan botram ini dilakukan untuk mengobati rasa kangen.
Kepada keluarga di kampung halaman karena larangan mudik akibat COVID-19. Menurut warga, kegiatan ini
Baru pertama kali dilakukan di tengah pandemi COVID-19. Ternyata adanya wabah virus ini.
Membawa berkah juga buat kami, adanya kebersamaan, kemudian kita bisa saling menukar ini makanan.
Sementara pemandangan unik juga tampak di perumahan Mutiara.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sidoarjo, Jawa Timur. Selepas sholat Id, sejumlah warga mulai sibuk menata meja di depan.
Rumah mereka. Di atasnya disediakan bermacam kue Lebaran dan tak lupa hand sanitizer. Dengan
Mengenakan masker, warga memulai unjung-unjung atau silaturahmi dengan tetangga terdekat. Warga
Juga menghindari bersentuhan dan tidak masuk ke dalam rumah tetangga. Alhamdulillah di sini terlihat.
Kompak sekali, jadi.
Semua di sini patuh kepada anjuran pemerintah, tidak mudik tetapi tetap menjaga physical distancing.
Adanya unjung-unjung physical distancing ini tidak menyurutkan makna Lebaran bagi warga. Malahan,
Pengalaman silaturahmi ini dirasa meringankan kerinduan mereka akan kampung halaman. Tim.
Liputan, CNN Indonesia.